Tapi jangan kehamilan kamu menjadi alasan untuk kamu malas-malasan di rumah.
Kalau memang Tante butuh bantuan saya, Tante bilang aja.
Bagus deh kalau gitu.
Kamu bantuin Inah belanja.
Nanti saya kasih daftar belanjaannya ke kamu.
Aku
Harus kuat.
Aku harus kuat menghadapi semua ini.
Jadi perlu saya sampaikan per hari ini secara resmi.
Kepemilikan klinik ini dialihkan kepada Dr. Fadil Renaldi.
Gimana? Kamu senang dengan klinik baru kamu ini?
Sebenarnya ini agak berlebihan, Pak.
Fadil masih bisa kok nyari kerjaan di rumah sakit.
Nggak perlu fasilitas mewah kayak gini.
Ini bukan fasilitas, Fadil.
Tapi ini adalah tanggung jawab baru kamu.
Alena, tunggu Alena.
Aku mau bicara sama kamu.
Aku nggak ada waktu.
Alena, aku cuma mau ngomong sebentar sama kamu.
Setelah itu kamu boleh pergi.
Yaudah, aku mau dengerin.
Selama ini aku nggak pernah ngabarin kamu.
Itu karena aku sibuk.
Aku tahu kok kamu sibuk.
Sibuk sama semua ambisi kamu.
Semua dendam kamu.
Dan sama diri kamu.
Tapi kamu gak pernah ingat sama aku kan?
Alena, dengerin aku dulu, Alena.
Taufan, lepasin tangan aku nggak?
aku nggak mau lepasin tangan kamu
Kalau kamu nggak lepasin tangan aku akan teriak ke security kalau kamu mau berbuat macam-macam sama aku.
Dulu kita emang pacaran.
Dan aku sangat cinta sama kamu.
Sekarang semuanya udah berubah.
3 tahun udah cukup buat aku, Taufan.
Semua perasaan cinta ada di dalam hati aku berubah jadi benci.
Sekarang aku mohon kamu tinggalin aku.
Karena aku udah sangat sakit ngeliat muka kamu yang aku benci.
liat aku ketemu lagi sama pak wofi
Ini.
Aku ketemu.
Lagi sama kamu, Vi.
Enggak, kamu pasti Livi, kamu pasti Livi. Mbak.
Saya bukan Livi, Mbak. Kamu pasti Livi, kamu pasti Livi. Iya kan, kamu Livi kan? Saya bukan Livi, Mbak.
Livi, nggak mungkin kamu lihat muka kamu.
Kamu sengaja datang kembali ya buat Kak Fadil dan Livi. Gadis itu.
Bersama Fadil.
Waktu itu.
nah tak apa
kan dia bersama fadil waktu itu
Memanggil Alena dengan panggilan Livi.
Ayo ikut. Enggak, Bapak, enggak. Pak. Oh, Mbak Kamila ditangkap satpam. Dompet, dompet saya. Bapak lepasin. Ah, banyak alasan. Ayo ikut.
Fadil, Kak Fadil, tolongin Kamila.
Dompet Kamila tadi hilang, pasti hilang. Kak, tolongin. Pak, ini.
Jangan diem aja dong.
Ya Allah, Kamila.
Ya udah Bang, nanti saya ke sana.
Kamila ditangkap di supermarket dituduh mencuri belanjaan, nah.
Ampun ya Mas, si Kamila suka buat ulah aja sih dia.
Ya udah, nah, kita ke supermarket sekarang.
Mama nggak mau urusan sama polisi gara-gara Kamila.
Aneh banget sih perempuan tadi.
Kenal juga enggak.
Langsung meluk lagi.
Jangan-jangan dia lesbi.
Aku bukan Livi, aku bukan Livi, aku bukan Livi.
Ini masalah kejadian tadi di supermarket.
Tentang perempuan tadi.
Kamu kenal sama dia?
Kenapa sepertinya dia mengenal kamu?
Gimana aku tahu?
Kamu jangan bohong, Alena.
Dan aku nggak kenal sama perempuan tadi.
Aku juga nggak tahu dia ngomong apa.
Emangnya dia ngomong apa sama kamu?
Dia bilang aku Livi.
Aku aja nggak kenal sama yang namanya Livi.
Dan aku juga gak kenal sama perempuan itu.
Sumpah demi Allah, saya bukan pencuri, Pak.
Tapi kalau kamu bukan pencuri,
Kenapa kamu tidak bisa membayar belanjaan ini?
Bukannya saya tidak mau membayar, Pak.
Tapi dompet saya.
Dompet saya pasti tadi terjatuh pada saat saya mengejar teman saya itu.
Itu udah pasti, Pak.
Jangan banyak alasan kamu.
Kalau kamu pencuri.
Saya bukan pencuri.
Kalau Bapak nggak percaya, ada Kak Fadil.
Kak Fadil yang tadi kita ketemu di depan itu, Pak.
Dia pasti bisa menjelaskan semuanya, Pak.
Siapa itu Kak Fadil? Kak Fadil.
Itu pacarnya Livi, Pak.
Biar saya panggil Kak Fadil ya, Pak.
Saya cari Kak Fadil dulu ya, Pak.
Saya nggak mau dengar apa-apa lagi.
Pokoknya kamu bayar belanjaan kamu ini.
Kalau tidak, kamu saya tahan di sini.
Sampai keluarga kamu datang membayarnya.
Saya bukan pencuri.
Apa ya?
Fadil.
Pasti kamu Livi kan? Livi.
Jadi, gadis yang mirip Alena ini adalah Livi.
Dan Fadil adalah pacarnya.
Tolong deh, Kamila.
Kalau kamu perlu uang, kamu bilang.
Jangan mencuri kayak gitu, Mila.
Tapi Tante, saya nggak mencuri, Tante.
Dan saya nggak percaya.
Udah deh, kita tunggu Fadil pulang.
Biar Fadil tahu semuanya.
Dan biar Fadil sadar kalau kamu itu memang perempuan yang jahat, Mila.
Kak Fadil udah tahu kok, Tante.
Waktu di supermarket tadi pas Kamila ditangkap.
Kak Fadil lihat kok, Kak Fadil ada.
Ya Allah, Mila.
Fadil itu lagi di klinik barunya.
Tapi Tante, saya benar-benar lihat Kak Fadil, Tante.
Saya nggak bohong, saya benar-benar lihat Kak Fadil.
Mendingan sekarang Mama telepon Kak Fadil.
Kita buktiin aja kalau Kak Fadil memang tadi ada di supermarket.
Kalau memang enggak, berarti perempuan ini udah bohongin kita, Ma.
Iya, Mama telepon Fadil sekarang.
Fadil, kamu di mana?
Fadil masih di klinik, Mas.
Enggak, Mama cuma mau tanya.
tadi kamu ke supermarket
Tadi kamu ke supermarket nggak?
Enggak tuh, mah.
Enggak apa-apa, Mama cuma mau tahu aja kok.
Ya udah, lanjutin lagi survei kliniknya ya.
Ada di rumah ini karena belas kasihan kita.
Malah nambah masalah seperti ini.
Tante. Nak, aku nggak bohong. Sumpah demi Tuhan, aku.
Benar-benar lihat Kak Fadil.
Saya udah bosen dengar sumpah-sumpah kamu, Mila.
Mah, kalau menurut Ana,
Mungkin aja dia memang nggak bohong.
Ma, dia nggak bohong, tapi dia udah nggak waras. Masya Allah.
Ma, udah deh, Ma. Mendingan.
Cewek kayak gini kita kurung.
ya allah ana

Masuk ke rumah.